Presiden Joko Widodo mengundang pemain timnas U19 Egy Maulana Vikri ke Istana Merdeka.
Penyerang asal Medan, Sumatera Utara itu telah membela timnas Indonesia melalui U16.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Egy datang sekitar pukul 9.30 pagi didampingi Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi.
Ia juga mendapatkan kontrak dengan klub Polandia, Lechia Gdansk, mulai Juli 2018 mendatang. Menteri.
Egy merupakan pesepak bola Indonesia pertama yang dikontrak klub Liga Polandia.
Saya merasa senang, bangga juga bisa diundang ke sini, terus dikasih support sama Pak Presiden.
Supaya terus belajar lebih baik lagi agar tetap.
Tidak pernah besar kepala, harus selalu bersyukur.
Ada pesan-pesan yang disampaikan Pak Presiden nggak tadi untuk Egy?
Dalam mungkin terkait Indonesia untuk dikenalkan di Polandia juga.
Ya, harus terus belajar lagi buat bangga Indonesia biar orang tahu juga bahwa kita bisa juga.
Agar banyak pemain-pemain lain yang bisa nyusul saya nantinya.
Alasannya pindah ke Polandia kenapa?
Itu klub, Mas, no comment saya.
Nah, tapi gimana sih Egy akhirnya bisa
Jadi atlet sepak bola kemudian dikirim ke Polandia ini bagaimana nih?
Ya pastinya saya dididik di SKO Ragunan yang punya pemerintah.
Saya dilatih di sana, dididik mental saya agar selalu siap.
Terus dipanggil ke timnas ya.
Terus saya membuktikan lebih banyak belajar ke depannya lagi.
Tahu kesalahan-kesalahan di mana.
Mendengarkan dari beberapa orang.
Dari orang tua.
Dari orang-orang sekitar, pelatih-pelatih untuk bisa lebih baik lagi ke depannya.
Dan alhamdulillah saya bisa main di luar negeri.
Tapi bukan ini baru awal, masih panjang perjalanan ke depan.
Semoga ke depannya saya lebih baik lagi.
Ada target pribadi terkait karir sepak bola nanti di Eropa?
Pasti saya mau bisa main lebih bagus, lebih baik ke depannya.
Terus juga bisa buat Indonesia bangga.
Terus juga ingin kayak baru pintu awal.
Saya pertama masuk supaya adik-adik atau pemain-pemain lain bisa mengikuti jejak saya.
Di tim Polandia apa masuk tim inti di?
Kalau itu belum tahu, nanti lihat saja.
Ini kan baru akan mulai bulan Juli ya ini kontraknya.
Nanti akan berangkatnya kapan kira-kira?
Belum tahu itu, tunggu saja nanti.
Ada persiapan bahasa atau mungkin yang lain?
Pasti kan di sana bahasa umumnya Inggris.
Jadi lebih mendalami lagi terus agak belajar bahasa Poland aja.
Belum ada kepastian berangkat kapan ya?
Belum, tunggu saya.
Dibahas ya Polandia.
Susah bahasanya, saya masih mempelajarinya. Udah mulai tapi kan udah mulai belajar.
Belum, belum. Masih.
ada nggak sih pesan dari pak jokowi untuk selalu siap kembali membela timnas
Kasih pesan dari Pak Jokowi untuk selalu siap kembali membela timnas walaupun nanti sudah bermain di Polandia mungkin?
Kan harus ya kalau namanya timnas manggil ya nggak mungkin nggak mau, pasti selalu bela.
Indonesia. Egy, terkait besok lawan Jepang gimana, Egy? U19 gimana?
Itu nanti saja, Mas.
Gutt.
Tapi siap ya? Apa? Untuk Siap. Tapi masih TC untuk lawan Jepang.
Ya, ini kita masih TC tadi.
Enggak, udah latihan mereka pagi ini.
Nah, untuk Pak Imam Nahrawi ini Pak, ini bagaimana dukungan dari pemerintah terhadap pemain-pemain sepak bola juga khususnya?
Yang ke luar negeri, atlet-atlet muda ini seperti apa dukungan dari pemerintah?
Tadi Bapak Presiden betul-betul ingin lebih banyak lagi Egy-Egy baru yang menyusul Egy nanti ke luar negeri.
Jangan hanya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tapi lebih banyak lagi agar mereka punya pengalaman, punya pengetahuan, dan punya kedisiplinan yang tinggi.
Karena bukan soal bermain.
Tapi soal ini membawa nama baik bangsa.
Bahwa Indonesia itu memang negara besar, ya, dengan talenta yang besar juga.
Dan Pak Presiden menekankan pendidikan, olahraga pendidikan itu harus menjadi nomor satu.
Jadi Egy ini kan dari SKU Ragunan, maka sebisa mungkin SKU SSB nanti dimaksimalkan.
Termasuk Bapak Presiden tadi menekankan bagaimana klub harus punya akademi.
Harus punya akademi dan pelatih-pelatihnya terupgrade dengan baik.
Nah, kemudian bagaimana nih Pak agar tidak berbenturan sendiri dengan PSSI itu?
Aturan-aturan yang ada di PSSI dengan.
Nggak ada benturan apa-apa kan? Nggak ada benturan.
Kalau sudah profesional tentu itu hubungan Egy dan klub yang menjadi pelabuhan nantinya.
Ada tanggapan khusus untuk isu rasisme yang sebenarnya cukup tinggi kalau di Eropa sendiri?
Oh enggak, Ki, itu kan soal bahasa aja ya itu ya.
Ya, biasa. Ya wajar namanya baru pertama.
Baru pertama, apalagi nomornya nomor.
Kecil lagi, kecil lagi.
Kecil lagi kan. Untung wajahnya ya Eropa dikit lah.
Ini Egy pemain Indonesia pertama yang masuk ke kancah Eropa.
Pertama kali, ini sejarah baru dan tolong dukung Egy, support Egy, Egy akan memberi yang terbaik bagi Indonesia.
Sekaligus ini promosi ke luar negeri bahwa negara kita ini negara besar dengan talenta yang besar dan tempat-tempat yang bagus-bagus untuk.
Ini Egy coba wawancaranya kemarin di sana itu. Kita akan menjadi duta pariwisata untuk Indonesia.
Nah, yang bagus banget. Gitu.
Ya, tapi jangan berlebihan.
Dukungan dari pemerintah sendiri untuk mengikuti pertandingan untuk yang di bawah 19 tahun seperti apa, Pak?
Untuk calon-calon pemain yang masih di bawah 19 tahun, ada dukungan tambahan, ada dukungan khusus untuk mengikuti pertandingan-pertandingan lebih banyak lagi?
Targetnya.
Fondasinya itu di pembinaan usia dini. Egy salah satunya. Role model dari hasil pembinaan usia dini itu Egy.
Makanya kita akan support terus, kita dukung terus. Liga pelajar, liga.
modelnya seperti apa
Liga macam-macam lah. Liga termasuk nanti banyak itu.
Tadi kan Pak Imam sendiri menyebut bahwa harus ada akademi di setiap klub, Pak. Tapi kan di Indonesia sendiri tidak semua klub memiliki akademi muda.
Harus itu regulasi FIFA yang harus diikuti oleh klub. Itu ada Gitu loh. Kalau klub berinduk ke FIFA, maka tentu semua prasyarat yang diatur FIFA laksanakan dengan baik.
Ada peraturan sendiri nggak Pak dari Kemenpora untuk mendukung itu? Iya.
Ya, kita mengharuskan.
Dan bahkan juga saya minta kemarin PT LIB.
Untuk memberikan ketegasan terhadap konsesi-konsesi yang diberikan pada klub itu harus diprioritaskan kepada peningkatan akademi dan pelatihan pelatih di internal masing-masing mereka.
Saya kira itu ya. Terima kasih.